Saudara, sebuah bus menabrak seorang anak berusia 5 tahun.
Tepat di pintu masuk Terminal Eksekutif Pelabuhan Penyeberangan Merak, Banten.
Akibat kecelakaan tersebut, korban meninggal di lokasi kejadian.
Kecelakaan berawal saat bus melaju dari sisi kiri jalan.
Di waktu bersamaan, korban yang tengah berlari di samping bus.
Meminta sopir membunyikan klakson telolet.
Namun naas saat bus berbelok ke sisi kiri.
Badan bus mengenai tubuh korban sehingga korban meninggal dunia di lokasi.
Polisi mengamankan sopir dan dimintai keterangan untuk penyelidikan lebih lanjut.
Tahun ya, 5 tahun kurang lebih lah.
Telolet atau apa? Oh iya, ngejar mobil telolet itu katanya, lagi ngejar. Oh.